Wih, mantep dah pokoknya.
Ya, kayaknya ada yang kurang dah nih gue.
Wah, sambal kagak ada.
Nun, sambal mana?
Kebiasaan kalau laki mau makan sambal lagi dibikinin.
Pak Jumini. Alhamdulillah. Makasih ya, Pak.
Kukira buat aku, ternyata buat Melani.
Terus aku kapan? Aku kapan?
Nah, pasti yang terakhir ini buat aku kan?
Selamat menikmati, silakan.
Penuh dengan kebersamaan.
Sudahlah, daripada aku mati kehausan.
Gak nyangka ya.
Wajum ternyata bener-bener hebat.
Aku capek banget.
Sama aku juga.
Iya.
Ingat ketawa Jum.
Kita itu harus semangat dan jangan menyerah. Siap.
Suaranya dari sana, Abang. Beneran? Iya.
suara siapa itu
Selamat. Ini ada untuk kamu.

Lanjut. Alhamdulillah. Akhirnya kita udah nganterin Melani sampai rumahnya.
Iyalah, sudah sampai rumah ini.
Melani, bolehlah tolong buatkan sirup dingin.
Itu teh suara bapak kamu, Mel.
Yaudah deh Mel, kita pamit dulu ya.
Terus macam mana sirupnya?
Biasanya aku lu bantuin Bapak.
Ini malah keluyuran.
Papa sampai keteteran.
Melan habis main sama Iqbal apa?
Lu boleh main merah.
Tapi jangan lupa.
Lu mesti bantu papa dulu di sini, ha?
Nggak ada lu, Papa kerepotan.
Kerja sendiri ya.
Maafin Melan apa?
Besok-besok kalau Melan main, bantuin papa dulu.
Sekarang lu bantuin papa ya.
Mantep dah pokoknya.
Ya, kayaknya ada yang kurang dah nih gue.
Wah, sambal kagak ada.
Kebiasaan kalau laki mau makan sambal lagi dibikinin.
Gue bikin sendiri lah.
Bawang kupas dulu.
Dihabisin semua.
Iqbal kira ini enyak yang nyiapin buat Iqbal.
Ujuk dihabisin.
Ah, lu ah.
Kelewatan banget lu.
Gimana sih ini anak?
Apaan tuh, lihat tuh cucu lu. Nasi.
Dipentokin.
Bang, ya Allah, keterlaluan banget bang ya.
Tibang sama cucunya aja perhitungan segala nasi.
Banyak nasi, Bang, makan.
Bang, si Iqbal juga lapar kali.
Iya, bagaimana gua mau makan orang.
Semua lauk udah dihabisin sama dia.
Tinggal ada sambal doang yang gue bikin tuh.
Biasa juga nasi sama garam.
Pakai sambal aja makan sono.
Samperin, Ji.
balikin sampai ke